Kasian dia lagi ada masalah sama pacarnya.
Baby tuh lagi sakit, tadi dia tuh kejang-kejang.
Aku harus cari Clara, aku harus bawa baby pergi.
Itu mami lagi sakit-sakit, Raja.
Kenapa kamu ambil baby dari aku?
Karena aku gak mau ngerepotin kamu.
Dan aku juga gak mau.
Diego nyakitin kamu, Raja.
Apalagi aku tuh gak suka kalau misalkan kamu yang urus baby.
Aku aja yang ngurus baby.
Ternyata kamu perhatian sama aku. Tapi gak apa-apa, aku suka kamu jujur seperti ini. Udah, kamu istirahat aja. Mana kamu sekarang? Oh, udah deket. Oke. Apa? Kamu ke sini sama Dewa? Wah, kamu bisa aja ya bikin.
Saya surprise. Ya nggak nyangka aja kalau kamu sekarang udah bisa dekat sama Dewa. Ya udah saya tunggu ya. Oke, bye. Aku harus bikin Citra.

Segera singkirkan Lady. Anak itu benar.
Benar bikin kacau aja.
Ini semuanya obat-obatan harus kamu minum.
Jangan sampai ada yang ketinggalan.
Supaya efek pengobatannya terasa.
Kan kamu pengen cepet sembuh.
Iya. Makasih sekali lagi udah diingetin ya.
Roy, aku pengen banget kamu cepet sembuh.
Eh, ada apa ya ini ya?
Kalian datang-datang ke sini, kalian langsung marah-marah.
Ini bener-bener gak sopan. Ada apa sih?
Aku gak ada urusan sama tante.
Aku ada urusan sama Clara. Om, Clara mana?
Kita harus ketemu sama Clara.
Kalian bertiga ini mau ketemu Clara mau ngapain? Ada apa, Mang?
Bayi itu ada di Clara.
Kok bisa sih sekarang ada di Clara?
Sejak kapan kamu punya bayi?
Nanti saya jelasin. Yang penting kita harus ketemu sama Clara.
Itu kamar Clara.